Bagi umat muslim yang sedang menjalankan ibadah puasa di Bali, Anda tidak perlu khawatir mencari warung yang menyediakan menu sahur.
Di kawasan wisata Kuta Badung, Bali, terdapat warung makan yang membuka dagangannya selama 24 jam saat bulan Ramadan.
Berbeda dari hari-hari biasanya, setiap Ramadan warung ini sudah buka sejak pukul 3 pagi.
Menu yang disediakan pun sederhana, mulai dari nasi kuning, nasi campur, dan lontong sayur padang.
Menu ini cukup diminati pembeli lantaran murah dan praktis.
Lontong sayur dibanderol mulai dari Rp13.000, sedangkan nasi campur dijual dengan harga mulai dari Rp10.000 per porsi, tergantung dengan pilihan menunya.
Kebetulan lewat, terus masakannya kelihatannya cocok buat sahur.
Lebih praktis ya, ya nggak ribet. Heeh.
Sebenarnya banyak.
Selain warung nasi pinggir jalan, ada juga warung makan pedas khas masakan rumahan yang buka 24 jam non-stop.
Masakan yang ditawarkan di warung ini dijamin halal.
Harganya pun terjangkau, mulai dari 15 hingga
bukanya dua puluh empat jam

24 jam. Kalau

Dulu emang.

Andalannya kulit ayam, ayam suwir, ada juga yang suka ikan asinnya, ada keripik kentang, tempe orek juga banyak.
Jika Anda mencari menu sahur di kota Solo, warung gudeg ceker di Kelurahan Margoyudan, Kecamatan Banjarsari ini bisa menjadi pilihan.
Warung gudeg ceker yang telah ada sejak tahun 1950 ini cukup melegenda dan kini dikelola oleh generasi ketiga.
warung gudeg ceker yang telah ada sejak tahun seribu sembilan ratus lima puluh ini cukup melegenda dan kini dikelola oleh generasi ketiga
Dini hari, warung gudeg ini menyajikan variasi lauk yang cukup lengkap.
Namun, ceker ayam yang empuk menjadi daya tarik dari warung ini.
Dulu sih Mbah, Mbah Karto namanya.
Dulu masih pakai lampu teplok itu loh, pakai tenda.
Terus apa Nanang?
Terus mengenai menunya sendiri dari dulu memang ceker atau gimana? Dari dulu
Enggak. Cekeri baru akhir-akhir, baru ibu itu, dulu sih mbah belum ya.
Gurih nikmatnya gudeg ceker ini semakin lengkap karena harganya yang bersahabat.
Mulai dari Rp10.000 tergantung lauk yang dipilih.
Tim Liputan CNN Indonesia.